Indonesia Breaking News.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Breaking News.
Kemarin 23 September dan hari ini ribuan mahasiswa dari berbagai daerah.
Serentak melakukan protes menolak pengesahan beberapa RUU yang bermasalah.
Selama 2 hari ini tagar rakyat bergerak dan hidup mahasiswa di lini masa media sosial bergaung.
Sebelumnya kemarin kita disuguhkan aksi di Yogyakarta dengan tagar Gejayan Memanggil ya.
Anda mungkin ingat dan sempat menjadi trending topic.
Kita akan ulas kemudian perjalanan pergerakan mahasiswa.
Kapan sebenarnya ini dimulai?
Kita lihat sekarang ini dimulai sejak 17 September setelah DPR mengesahkan revisi Undang-Undang KPK.
Jadi setelah Undang-Undang KPK yang penuh kontroversi itu disahkan.
Kemudian mulai ada gejolak di antara mahasiswa.
Masa kemudian melakukan aksi protes di depan gedung DPR menolak RUU kontroversi.
Itu sudah terjadi.
Kemudian masa berbaju hitam berkabung di gedung KPK.
Anda mungkin melihat beberapa informasinya di CNN Indonesia pada 17 September.
September, mahasiswa berbagai kampus Jabodetabek unjuk rasa di depan gedung DPR.
Sudah mulai sebenarnya, sudah mulai berbagai kampus unjuk rasa depan gedung DPR.
Menyampaikan penolakan soal RUU kontroversial.
Kemudian 22 September 2019, mahasiswa melakukan unjuk rasa lagi di depan kantor DPR.
Menolak revisi Undang-Undang KPK.
Menolak juga RKUHP.
Kemudian juga menolak RUU Minerba.
Kita lihat berikutnya.
Masih terus berjalan dan kita lihat kemudian 23 September.
Ini yang kemudian gaungnya langsung menjadi besar.

Langsung di beberapa daerah ada gerakan ya.
Ada gerakan seolah-olah ingin memberikan sinyal kepada pemerintah dan juga elit politik.
Bahwa jangan main-main dengan suara mahasiswa sekalipun kecil banyak selama ini mungkin.
Dalam tanda kutip diabaikan, lalu bergerak membesar menjadi seperti ini.
Di Yogyakarta, ribuan mahasiswa dari berbagai kampus berunjuk rasa dengan tagar Gejayan Memanggil.
Di Bandung, ribuan mahasiswa berunjuk rasa sempat bentrok.
Di Jakarta kemarin Anda lihat protes berlangsung, sempat menutup jalan di depan gedung DPR.
Berlangsung hingga malam hari.
Kemudian di Malang juga ada ribuan mahasiswa di berbagai kampus berbaju hitam berunjuk rasa di depan gedung DPRD.
Kemudian di Jayapura juga terjadi, Universitas Cendrawasih berunjuk rasa.
Polisi sempat kemudian mengamankan ratusan mahasiswa.
Kemudian di Makassar juga terjadi unjuk rasa.
Kemudian di Samarinda juga terjadi unjuk rasa.
Ini ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ada 7 daerah secara masif melakukan unjuk rasa kemarin.
Belum termasuk beberapa misalnya ada yang di Lampung.
Dan juga ada beberapa wilayah lain yang mungkin masanya belum terkumpul sebesar hari ini.

Kemudian kita lihat 23 September kemarin juga Presiden Joko Widodo.
Mengatakan sekalipun penuh dengan desakan dari beberapa pihak.
Bahwa masih ada yang bisa dilakukan untuk menyelamatkan KPK.
Karena kita kembali kami ingatkan.
Ini semua berawal dari pengesahan revisi Undang-Undang KPK.
Yang mengandung pasal-pasal kontroversial yang dinilai bisa melemahkan KPK.
Presiden kemudian kemarin.
Mengatakan menolak menerbitkan Perpu.
Untuk bisa membatalkan revisi Undang-Undang KPK.
Kemudian massa berjanji.
Untuk menghadirkan massa atau mahasiswa yang lebih besar lagi.
Dari tanggal 23 September.
Dan kemudian itu semua terjadi hari ini dan masih berlangsung.

Di Medan, protes mahasiswa berujung bentrok di Bandung.
Tadi teman kami Arta Bima.
semangat menyampaikan untuk kita lihat ini
Sempat terjadi bentrok di Jakarta.
Sampai saat ini masih juga berlangsung.
Masih ada mahasiswa, masih ada konsentrasi mahasiswa.
Di sekitar tol dalam kota di depan gedung DPR.
Kemudian di Brebes ada, di
Di Tasikmalaya, di Solo, di Semarang juga ada.
Di Semarang bahkan sampai menjebol kantor gubernur.
Gerbang kantor gubernur.
Ini dia beberapa gerakan yang kemudian sudah terjadi.
Tadi di wilayah.
Di Brebes ya juga sudah ada.
Kita lihat sekarang apa saja sebenarnya tuntutan.
Sebelumnya, 24 September hari ini kemudian DPR mengesahkan.
DPR sepakat untuk menunda pengesahan RKUHP.
Dan RUU Pemasyarakatan.
Dan kemudian juga ada RUU Minerba, ya. Sudah di.
Sudah ditunda dengan batas waktu yang belum ditentukan.
tadi ketua dpr bama mengatakan yang ini tidak akan berjalan lalu

Mengatakan batas waktunya tergantung dengan kondisi perpolitikan.
Jadi tidak ada yang bisa menjamin apakah itu akan ditunda hari ini.
Dan kemudian bisa disahkan di sisa dua paripurna lagi.
Yang masih dimiliki DPR hingga 30 September.
Atau kemudian di carry over.
Diberikan kepada anggota DPR periode berikutnya.
Belum ada jaminan atau kepastian soal itu.
Karena melihat situasi politik yang akan terjadi.
Apa saja kemudian?
Tuntutannya.
Ini beberapa tuntutan.
Ya, beberapa tuntutannya.
Mendesak adanya penundaan.
Ini kemudian sudah dilakukan.
Mendesak pemerintah DPR merevisi Undang-Undang KPK.
Ini sudah dikatakan pemerintah dan DPR ini.
Tidak mungkin dilakukan.
Menuntut negara mengusut mengadili elit-elit.
Yang bertanggung jawab atas kerusakan lingkungan.
Isu lingkungan di sini dimasukkan.
Karena bertepatan juga dengan kasus.
Kebakaran lahan dan hutan.
Yang saat ini sedang terjadi.
Di Pulau Sumatera dan Kalimantan.
Menolak pasal-pasal bermasalah.
Dalam RUU Ketenagakerjaan.
Kemudian menolak pasal problematis.
Dalam RUU Pertanahan.
Kemudian mendesak pengesahan RUU PKS.
Penghapusan kekerasan seksual.
Itu masih belum dilakukan.
Mendorong proses demokratisasi di Indonesia.
Menghentikan penangkapan aktivis.
Di berbagai sektor.
Itu adalah tuntutan yang kemarin.
Bagaimana dengan tuntutan teman-teman?
Kita lihat beberapa di antaranya.
Menolak RKUHP, pertambangan, minerba, pertanahan.
Ini sudah dilakukan.
Ada penundaan terhadap 4 RUU.
Kemudian batalkan pimpinan KPK.
Bermasalah pimpinan DPR.
Ini belum bisa terakomodir.
Tidak juga ada kepastian soal itu.
Dan tentu saja tidak bisa dilakukan.
Karena sudah ketok palu DPR.
Menolak TNI dan Polri menempati jabatan sipil.
Ini kemudian pertanyaan berikutnya.
Yang harus ditanyakan kepada pemerintah.
Stop militerisme di Papua.
Hentikan pembakaran hutan di Kalimantan dan Sumatera.
Ini adalah hal yang terus-menerus disampaikan.
Tapi masih belum ada solusi yang nyata dari pemerintah.
Pelanggaran HAM dan adili penjahat HAM.
Penuntasan pelanggaran HAM.
Masih juga menjadi PR pemerintah.
Kita lihat sekarang.
Ada beberapa kontroversi rancangan undang-undang di DPR.
Yang kemudian naik.
Yang kemudian menjadi.
Salah satu amunisi.
Salah satu energi bagi mahasiswa.
Untuk turun ke jalan.
Untuk turun ke jalan ini soal KPK.
Pertambangan dan Minerba.
Adanya pasal yang mengatur soal cuti narapidana.
Itu menjadi kontroversi.
Dan juga RUU PKS yang ditunda oleh DPR.
Meski sudah didesak untuk segera disahkan.
Oke, kita lihat sekarang yang berikutnya.
Bagaimanapun juga hari ini.
Kemudian sudah ada.
Beberapa sudah ada tiga.
Rancangan undang-undang yang kemudian disahkan.
Soal RUU pesantren.
Yang pertama soal RUU pesantren.
Kemudian RUU Peraturan Pembentukan Perundang-undangan.
PPP, RUU Pengelolaan Sumber Daya Nasional.
Bukannya tidak lepas dari kontroversi.
Tetap ada kontroversi.
Jadi beberapa di antaranya misalnya.
Ada RUU pesantren.
Masih ada ketidaksepakatan soal definisi.
Sudah menyurati DPR.
Kemudian menyurati pemerintah.
Meminta penundaan pengesahan.
Tapi toh karena ada ketidaksepakatan.
Tapi kemudian tetap disepakati hari ini.
Di DPR menjadi undang-undang.
Kemudian di sini juga ada definisi.
Selain soal definisi beberapa kontroversi.
Adalah soal pemerintah.
Akan memberikan dana abadi kepada pesantren.
Itu juga menjadi kontroversi.
Kemudian terkait dengan
RUU Peraturan Pembentukan Perundang-undangan.
Atau P3 ya.
Apa yang menjadi kontroversi di sini?
RUU P3 ini kemudian yang menarik.
Yang kemudian sempat.
Uh,
Yang pasti ini bisa.
Dengan adanya RUU P3 ini.
Kemudian semua undang RUU yang belum selesai.
Legislasi yang belum tuntas.
Dibahas oleh DPR di.
Di satu periode.
Bisa diwariskan kepada DPR periode berikutnya.
Dan ada juga menarik.
RUU ini atau undang-undang ini.
Akan mengurusi segala hal.
Jadi prolegnas kemudian.
Atau pembentukan undang-undang apa pun.
Akan diurusi oleh kementerian ini.
Lembaga setingkat menteri.
Anda masih ingat mungkin dalam beberapa kesempatan.
Presiden Joko Widodo pada saat kampanye.
Mengatakan ia menginginkan.
Ada Pusat Legislasi Nasional.
Nah, ini kemudian berada di bawah undang-undang.
Tentang peraturan pembentukan.
Kemudian terakhir soal RUU PSDN.
Pengelolaan sumber daya nasional.
Ini yang sempat kemudian.
Kemarin ramai dibicarakan.
Ada kemungkinan wajib militer.
Tapi kemudian sudah disampaikan.
Oleh DPR tidak ada wajib militer.
Yang ada adalah masyarakat sipil.
Ingin mengikuti pelatihan militer.
Dalam bela negara.
Ini juga kemudian masih dibahas.
Dan juga bukan masih dibahas.
Masih menjadi kontroversi.
Sekalipun sudah disahkan undang-undangnya.
Oke, itu ada beberapa.
Bagaimanapun kita tidak hanya.
Kita tidak hanya melihat.
Unjuk rasa mahasiswa.
Tapi bagaimanapun tetap harus memantau.
Tiga undang-undang yang kemudian sudah disahkan.
Pada hari ini.
Dan seperti dijanjikan mahasiswa kemarin.
Gelombang unjuk rasa.
Hari ini semakin besar.
Mas Gun Gun Heryanto sudah ada di sini malam ini.
Terima kasih Mas Gun Gun sudah hadir.
Kita akan berbincang, Mas Gun Gun melihat.
Gelombang yang begitu besar.
Apa yang terjadi sama sekali.
Tidak dibayangkan sebelumnya mungkin oleh pemerintah.
Pilpres dengan baik.
Dan DPR kemudian.
Juga dimenangkan oleh partai pendukung pemerintah.
Apakah pemerintah siap?
Sebenarnya dengan gelombang sebegini besar, Mas Gun Gun?
Ya, ini menjadi alarm.
Sih sebenarnya. Kenapa? Karena.
Unsur masifnya isu ini sudah terjadi.
Artinya bukan hanya isu Jakarta.
Tapi juga banyak daerah-daerah lain.
Menurut saya responnya harus sangat baik.
Harus sangat proporsional.
Dan cepat karena kalau tidak ada.
Respon yang memadai.
Itu bisa memantik ya.
Gerakan mahasiswa jauh lebih besar dan lebih besar lagi.
Karena prinsipnya gini, Mbak Putri.
Setiap rejim itu gerakan mahasiswa pasti.
Hanya masalahnya adalah eskalasinya.
Apakah tertangani dengan baik.
Direspon misalnya oleh pemerintah.
Dengan baik atau DPR dengan baik atau tidak.
Itu yang menyebabkan.
Setiap rejim itu berbeda-beda.
Saya pikir di rejim Pak Jokowi ini.
Menjadi eskalasi yang paling besar.
Rasanya di periode pertama nyaris.
Tidak ada gerakan mahasiswa yang signifikan.
Nah, ini bermula sebenarnya dari.
Kekecewaan elemen masyarakat.
Terutama kelompok kritis.
Terkait dengan revisi Undang Undang KPK.
Yang ini benar-benar signifikan.
Kenapa? Karena kekecewaan itu.
Terbaca dari hampir ragam.
Diskusi diskusi yang termasuk.
Saya juga lakukan.
Elemen-elemen kampus termasuk yang kecewa.
Terhadap revisi undang undang KPK.
Jadi pemantiknya memang itu ya?
Jadi pemantik dan itu tentu.
Akhirnya kemudian punya.
Efek domino pada evaluasi terhadap.
Legislasi yang kemudian dibahas.
Dalam waktu yang timingnya menurut saya.
Tidak tepat gitu kan.
Contoh misalnya tadi sudah disebut sangat baik.
Oleh Mbak Putri.
Contoh misalnya RUU pertanahan.
Kemudian sejumlah RUU kontroversial.
Yang tadi udah diulas itu memang.
Sebagian memang cukup luput sih.
Dari pembahasan teman-teman.
Tetapi media juga cukup memberi.
Menurut saya edukasi kepada khalayak.
Bahwa ini bukan hanya soal undang undang KPK.
Juga ada sejumlah apa namanya RUU.
Yang sebenarnya substansinya perlu dibincang.
Sehingga tidak menimbulkan yang disebut dengan.
Disonansi kognitif atau keberbedaan.
Antara apa yang dipikirkan dengan yang dirasakan oleh masyarakat.
Tapi kalau misalnya sekarang.
Menjadi besar seperti ini.
Berarti ini memang cuma soal momentum.
Karena kan tidak bisa.
Kemudian hal yang.
Kemudian hanya terjadi dalam beberapa saat saja.
Atau memang ada kekuatan.
Mungkin ada kekuatan sosial media di sini.
Anda juga melihat?
Itu menjadi pertanyaan menarik ya.
Karena gerakan sosial itu apalagi yang sifatnya reformatif.
Menyebabkan gerakan di hampir seluruh lini.
Itu tidak pernah berjalan tiba-tiba aktual ke halayak luas.
Dan diikuti oleh banyak orang.
Itu biasanya berjalan dari laten ke aktual baru.
Kalau tidak tertangani dengan baik itu biasanya menjadi krisis.
Tetapi ini baru satu komponen di antara gerak.
Proses yang biasa atau unsur yang biasanya ada dalam gerakan sosial.
Yang sifatnya reformatif.
Dan kita contoh misalnya 98 ya Mbak Put.
Itu kan komponen komponen itu harus terpenuhi.
Kalau misalnya ini bisa mengancam.
Kalau berpotensi mengancam.
Itu unsurnya satu.
Kalau kemudian isunya hanya menjadi isu elit di Jakarta.
Itu biasanya tidak akan menjadi gerakan yang meluas ke mana mana.
Kemudian yang kedua.
Selain masifnya isu itu ada common enemy.
Kalau kemudian menjadi musuh bersama, ini udah harus berbahaya nih.
Karena kalau rejim sudah diposisikan menjadi musuh bersama.
Itu tentu opini publik yang akan kemudian tidak terkendali.
Itu bisa menjadi membahayakan.
Bukan hanya rejim berkuasa.
Tapi juga korporasi itu biasanya kalau opini publik sudah negatif.
Itu kan sulit menanganinya.
Manajemen isu itu lebih baik dibanding manajemen krisis.
Kemudian yang ketiga itu krisis ekonomi.
Karena biasanya gerakan mahasiswa yang berbulan-bulan.
Misalnya itu menyebabkan aktivitas ekonomi biasanya lumpuh.
Dan itu juga secara psikologis itu akan menimbulkan.
Misalnya orang menarik.
Investor menarik diri.
Atau orang menarik uang dari bank.
Ya kan, dan lain-lain.
Keras, mungkin masih ingat ya peristiwa 98.
Kemudian yang keempat itu biasanya.
Yang cukup berbahaya juga kalau ada konflik di tubuh.
Militer dan Polri.
Itu biasanya membuka cukup celah untuk gerakan mahasiswa.
Sipil dan militer ya.
Itu kemudian terjadi clash.
Dan terakhir adalah kekuatan geopolitik internasional.
Yang turut serta dalam chaosnya suasana di sebuah negara.
Contoh misalnya kepentingan negara-negara besar.
Dan saat ini kita sekarang sudah tersambung.
Dengan dari Yogyakarta ada Nailen.
Iya, melalui sambungan telepon ya.
Melalui sambungan telepon.
Humas Aliansi Rakyat Bergerak.
Selamat malam, Nailendra.
Dan juga saya akan menyapa Gregorius Anco.
Ketua Senat Mahasiswa Universitas Atmajaya.
Panggil Anko aja, Kak.
Saya akan ke Anko terlebih dulu ya.
Anko, saat ini seperti apa situasi teman-teman?
Apakah masih berkumpul?
Ya, masihkah ada konsentrasi massa dari teman-teman di lapangan?
Kalau dari lapangan sendiri sebenarnya.
Saya dan kawan-kawan dari kampus saya.
Itu sudah menarik diri, Kak.
Dari jam kurang lebih sekitar jam 4.30.
Oke, karena Anda melihat apa?
Ya, karena tadi di lapangan sendiri.
Sudah tidak kondusif.
Kami kan membawa massa yang cukup banyak.
Karena kami bawa massa yang cukup banyak.
Kami memikirkan bahwa keselamatan mereka juga kita pikirkan, Kak.
Ada berapa orang dari Ahmad Jaya?
Ada sebuah tembakan gas air mata dan water cannon ditembakkan.
Kami langsung menarik diri untuk mundur. Oke.
Anko, ada beberapa tuntutan yang disampaikan hari ini.
Dan kemudian soal penundaan RKUHP dan juga beberapa RUU kontroversial.
Tadi Bambang Soesatyo, Ketua DPR, sempat berbincang dengan kami.
Dan menyatakan sebenarnya semua tuntutan mahasiswa sudah dilakukan.
Anda sepakat dengan itu, Anko, atau ada hal yang belum dilakukan?
Sebenarnya tuntutan mahasiswa itu adalah.
Ingin agar rancangan undang-undang yang ada.
Semua rancangan undang-undang yang dianggap kontroversial.
Dan tidak masuk di logika bagi kami.
Itu diharapkan untuk dicabut atau dibatalkan.
Karena ada beberapa rancangan undang-undang.
Yang berkaitan dengan hak privasi dari setiap individu.
Dan ada rancangan undang-undang yang membuat sebuah pelanggaran HAM berat.
Itu menjadi pelanggaran pidana yang ringan.
Kami dari Atmajaya sendiri tidak menyetujui.
Karena kami sendiri juga setiap tahunnya masih menyelenggarakan.
perihal peringatan dari ru ini dan ru ini juga masih dianggap kontroversial dan dianggap kontroversial
Semanggi 1 dan tragedi Semanggi 2.
Yang berhubungan dengan kasus pelanggaran HAM berat.
Apakah ada upaya dialog?
Atau Anda tadi sudah berupaya berdialog?
Atau masih ingin berdialog atau tidak?
Sebenarnya dialog itu sudah dilakukan kemarin, Kak.
Dari beberapa perwakilan dari setiap universitas yang ada.
Namun hasil dari dialog itu nihil.
Karena kami ingin punya kesepakatan di hari Kamis.
Tanggal 19 September mengatakan bahwa.
Ada beberapa poin kesepakatan.
Dan salah satunya adalah kesepakatan ini.
Agar diberikan lebih lanjut kepada anggota dewan.
Namun ketika kami kemarin melakukan audiensi.
Dengan Bapak Masinton Pasaribu.
Laku komisi anggota Komisi.
itu rupanya kesepakatan kami pada hari kamis tidak disampaikan ke anggota dewan
maka dari itu kami sebagai masyarakat menyampaikan kesepakatan ini kepada anggota dewan
maka dari itu kami sebagai masyarakat menyampaikan kesepakatan ini kepada anggota dewan
Kami sebagai mahasiswa menyatakan mosi tidak percaya.
Anko, kita harus jeda dulu.
Nailendra, kita jeda dulu.
Nanti setelah jeda saya akan langsung ke Anda di Yogyakarta.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Breaking News.
CNN Indonesia Breaking News. CNN Indonesia Breaking News.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Breaking News.
Saya masih bersama Gun Gun Heryanto.
Dan juga bergabung dari kami tadi sebelum jeda.
Kami sempat berbicara melalui telepon dengan Gregorius Anko.
Ketua Senat Mahasiswa Universitas Unika Atmajaya.
Tapi sekarang saya ingin menyapa Nailendra.
Humas Aliansi Rakyat Bergerak.
Yang kemarin melakukan aksi di Gejayan.
Anda melihat reaksi atau bukan reaksi,
Atau rentetan aksi teman-teman mahasiswa saat ini di Jakarta.
Di Medan, di Semarang, di beberapa titik.
Menyuarakan tuntutan yang kurang lebih sama.
Yang kemarin disuarakan teman-teman mahasiswa di Gejayan memanggil.
Apakah menurut Anda sekarang sudah terpuaskan semuanya?
Dengan 4 RUU yang ditunda pengesahannya oleh DPR itu?
Dari kami sendiri, kami menganggap bahwa ditundanya 4 RUU ini.
Adalah bukti bahwa setidaknya pemerintah merespon.
Tapi kami tentu saja tidak puas. Kami akan terus mengawal.
Karena penundaan 4 RUU tersebut bukanlah jawaban atas tuntutan kami.
Karena tuntutan kami jelas, tuntutan kami adalah RUU tersebut yang bermasalah direvisi pasal-pasal yang kontroversial.
Atau pasal-pasal karet yang berpotensi untuk menyengsarakan rakyat.
Itu adalah tuntutan kami bahwa itu direvisi, kemudian dibatalkan.
Kemudian memastikan bahwa pasal-pasal tersebut tidak kontra dengan semangat reformasi dan demokrasi.
Beberapa tuntutan yang kemudian kami juga terima rilisnya kemarin.
Itu kemarin sudah disuarakan. Apakah kemudian ada jangka waktu dan kemudian
Apa yang akan dilakukan oleh teman-teman jika melihat tidak ada willingness dari pemerintah dan juga DPR untuk melakukan tuntutan-tuntutan itu?
Ya, kalau jangka waktu sendiri kami masih berdiskusi di internal tim.
Yang jelas kami tidak akan berhenti di sini.
Aksi Gejayan Memanggil itu cuma awal.
Kami ke depannya akan terus mengawal.
Dan harapan kami adalah supaya gerakan ini menjadi lebih masif lagi.
Supaya benar-benar pemerintah itu kami kawal.
Dan kami akan memastikan bahwa tuntutan kami itu dipenuhi.
Sekalipun ada tuduhan-tuduhan kemudian kemarin soal Gejayan memanggil itu.
Ada tuduhan soal pelengseran presiden dan lain sebagainya.
Sebenarnya sejak awal kami sudah merilis info resmi bahwa.
Aksi Gejayan Memanggil ini agenda utamanya adalah untuk mengawal, mengkritisi, dan mengevaluasi kinerja pemerintah.
Terutama dalam hal.
Pasal-pasal tersebut sesuai dengan tujuh tuntutan kami.
Pasal-pasal bermasalah, kemudian pengesahan RUU PKS.
Kemudian menyelesaikan isu pembakaran hutan dan juga menolak keras kriminalisasi terhadap aktivis.
Dan kemudian ada kemarin beberapa tuduhan soal.
Ada isu-isu terselubung yang juga dibawa oleh teman-teman mahasiswa yang bergerak di Gejayan?
Kemarin bagaimanapun juga ada tuduhan bahwa ada keinginan terselubung.
Yang kemudian menunggangi pergerakan mahasiswa di Gejayan Memanggil.
Tentu saja banyak sekali tuduhan ke kami ya.
Kami dituduh ditunggangi oleh kelompok politik A, kelompok politik B, kelompok politik C.
Cuma yang jelas kami dalam baik itu dalam info resmi di media sosial kami.
Kemudian di rilis pers, kemudian juga di orasi orasi yang diadakan kemarin.
Kami tegas, kami konsisten menyatakan bahwa kami tidak ditunggangi.
Bahwa ini adalah gerakan yang organik dari bawah.
Ini murni muncul karena keresahan bersama.
Ya, muncul karena keresahan bersama.
Saya penasaran seberapa lama sebenarnya kerasaan ini sudah dirasakan oleh teman-teman mahasiswa.
Sejak kapan? Apakah benar seperti analisis kami tadi sejak revisi Undang-Undang KPK itu disahkan?
Atau bahkan sebelum-sebelumnya?
Sebenarnya sih kalau saya melihat dari teman-teman saya sendiri.
Itu sudah mulai mengkritisi pemerintah sejak adanya RKUHP ya.
Kemudian juga ya revisi Undang-Undang KPK jelas menjadi salah satu trigger terbesar.
Oke, baik. Nalendra, jadi teman-teman di Yogyakarta apakah masih akan melakukan aksi?
Kami masih merundingkan itu, tapi yang jelas ini bukan akhir dari gerakan Aliansi Rakyat Bergerak.
Oke, ini bukan akhir ya.
Baik, Nailendra, saya akan menyapa dulu dari gedung DPR.
Ada Bang Nasir Jamil, anggota Komisi 3 dari fraksi PKS.
Bang Nasir Jamil, selamat malam.
Bang Nasir Jamil, terima kasih sudah bergabung malam hari ini.
Anda melihat gerakan mahasiswa yang masif mungkin awalnya dipandang sebelah mata.
Oleh beberapa elit politik dan juga mungkin oleh teman-teman DPR sendiri.
Saya tidak tahu, tapi saya ingin mengonfirmasi itu malam hari ini.
Apa respon Anda atas gerakan mahasiswa yang mungkin juga berhasil membuat mengepung Anda malam hari ini di DPR ya, Bang Nasir?
Iya, jadi sebagai bagian yang pernah menjadi mahasiswa.
Saya tentu melihat apa yang dilakukan oleh adik-adik mahasiswa.
ya tentu saja bahagian dari ini
ya tentu saja bahagian dari ini
Ya, tentu saja bahagian dari.
Perubahan itu sendiri.
Dalam pandangan saya.
Sebagai kaum intelektual.
Gerakan-gerakannya itu harus.
Etika dan moralitas.
Tindakan-tindakan yang menjurus.
Anarkis atau yang berpotensi.
Anarkis itu harus.
Dihindari, harus dijaga.
Sehingga kemudian tidak ada.
Aksi-aksi yang kemudian.
Atau kemudian mencoret-coret.
Dinding atau tembok.
Dan lain sebagainya.
Meskipun memang dalam.
Kerumunan massa seperti itu.
Mencegah hal-hal yang seperti saya.
Beberapa mahasiswa atau
Gerakan mahasiswa ini.
Muncul karena ada ketidakpuasan.
Ada kekecewaan dari salah satunya juga.
Dari teman-teman mahasiswa.
Nanti setelah jeda.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Breaking News.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Breaking News.
Saya akan kembali ke.
Menyapa teman mahasiswa kita ya.
Anko, Ketua Senma Unika Atmajaya.
Anko, apakah tadi
Nailendra di Yogyakarta mengatakan.
Ini bukan aksi terakhir.
Dan mereka menjanjikan itu.
Bagaimana dengan teman-teman Unika Atmajaya?
Sebenarnya gini Kak, kita tujuan kita ke
DPR itu sebenarnya.
Satu, menyampaikan aspirasi.
Kita dengan aksi damai.
Istilahnya ada beberapa.
Yang sudah.
Terus nggak kondusif nggak?
Oke, Anko, apa yang terjadi sekarang?
Masuk ke dalam kampus?
Udah dekat kampus, Kak, soalnya, Kak.
Oke, Anda berada di mana sekarang, Anko?
Berada persis di depannya, Kak.
Di seberang jalan.
Apakah posisi Anda dalam posisi aman, Anko?
Semoga aja aman sih, Kak. Maaf ya, Kak.
Ganggu Kak, jadinya, Kak. Oke, baik, baik.
Anda amankan dulu posisi Anda.
Silakan Anko, amankan dulu posisi Anda.
Baik, saya ya, baik.
Mas Gun Gun, kalau misalnya kita melihat eskalasi yang mungkin masih terjadi sampai malam hari ini.
Tadi Ketua DPR mengatakan.
Mau untuk berdialog.
Tapi Anko tadi mengatakan.
Sempat berdialog tapi kemudian ternyata.
Aspirasinya tidak disampaikan.
Jadi apa yang terjadi sekarang?
Memang dialog itu butuh apa?
Dua pihak ya.
Timbal balik, interplay.
Jangan kemudian searah.
Oleh karena itu.
Tidak bisa dialog itu hanya.
Harus ada substansi-substansi yang didengar.
Tentu begini, ini kan gerakan mahasiswa.
Dalam koridor yang menurut saya.
Menyalurkan ekspresi berdemokrasi.
Sebagai bentuk kritik dan memang.
Gerakan mahasiswa itu dari setiap zaman, setiap rezim.
Itu harus berposisi sebagai pengontrol.
Kekuasaan siapa pun yang berkuasa.
Dan di posisi itulah.
Menurut saya kita harus respect dengan.
Apa pun gerakan mahasiswa, tetapi dengan catatan.
Jangan sampai kemudian.
Contoh misalnya kalau kemudian.
Gerakan itu mengarah pada
Hal-hal yang kemudian bisa merugikan.
Banyak orang, seperti misalnya.
Kemudian mungkin juga kalimat kalimat.
Yang tidak pantas gitu.
Baik itu di poster maupun di ucapan.
Itu mungkin harus.
Diredam dulu di internal.
Bahwa tuntutannya jelas, spesifik.
Pada revisi undang undang KPK.
Yang sekarang sudah jadi undang-undang.
Kemudian beberapa undang-undang kontroversial.
Seperti KUHP dan.
Itu menurut saya mainnya di intelektual gitu ya.
Saya setuju bahwa.
Gerakan-gerakan mahasiswa sebagai gerakan moral.
Itu substansinya ada dinilai.
Ada di moral, ada di.
Tetapi kemudian biasanya.
Di lapangan itu tidak semulus itu.
Ada aksi reaksi. Contoh misalnya.
Itu berjalan represif.
Kemudian ada mungkin.
Tindakan tindakan yang menekan.
Gerakan mahasiswa, apalagi misalnya.
Ada pembatasan-pembatasan dari daerah mau datang ke Jakarta.
Itu bisa kemudian.
Memantik, makanya kemudian menurut saya.
Aparat keamanan juga harus.
Jangan kemudian karena.
Misalnya ingin mengamankan daerah.
Kemudian justru menjadi pemantik masalah.
Oke, oke, oke. Saya ke Bang Nasir sekarang.
Bagaimanapun suara teman-teman mahasiswa ini.
Salah satunya ada yang
Menyuarakan kekecewaan dengan.
Kinerja teman teman DPR.
Yang kemudian katanya sudah.
Tidak lagi mendengarkan rakyat.
Iya, tentu saja persepsi ini.
Bisa benar dan juga bisa tidak.
Soal kinerja apa misalnya.
Keuangan itu ada Badan.
Pemeriksa keuangan yang akan.
Kemudian pengawasan DPR.
Kemudian kinerja legislasi.
DPR. Oleh karena itu.
Tergantung persepsi dan komunikasi.
Atau informasi yang dia terima.
Terkait dengan kinerja.
DPR itu sendiri.
Nah, karenanya tentu saja.
Kita berharap mahasiswa.
Harus konsisten. Dan.
Lembaga DPR tentu dengan.
Cara-cara yang beradab.
Nah, jangan kemudian.
Seperti ini dikepung seperti.
Yang dikatakan tadi.
Ya, tentu saja ini menunjukkan.
Ingin mengatakan bahwa.
Jangan sampai agenda-agenda reformasi.
Itu diselewengkan atau
Itu kita hargai apa yang
Yang ada dalam pikiran mereka.
Tentu itu beda.
Tapi Anda melihat kan.
Rakyat, teman-teman mahasiswa ini.
Anda juga pasti merasakan bahwa itu terjadi.
Kegelisahannya itu jangan ditumpahkan.
Seharusnya sejak awal dibangun komunikasi.
Nah, karena itu menurut saya memang ada saluran.
Yang tidak tersambung dengan baik.
Komunikasi itu tidak.
Berjalan baik dan informasi yang
Diterima juga sepotong-sepotong.
Ya, soal misalnya.
Bang Nasir, kalau menurut Anda.
Saluran komunikasi itu.
Di DPR-nya atau
Atau di mananya nih?
Ya sebenarnya dari sisi
Komunikasi, saluran informasi.
DPR itu sudah.
Dan kemudian memanfaatkan.
Melalui media sosial.
Bahkan kritikan-kritikan, masukan-masukan.
Itu bisa disalurkan.
Lewat media sosial yang
Dibuat oleh DPR.
Nah, tinggal bagaimana kepedulian mahasiswa.
Untuk kemudian memberikan.
Catatan-catatannya. Tapi memang ini bukan
Pekerjaan yang mudah. Di satu sisi.
Mahasiswa juga dia harus.
Bergelut dengan kampus.
Ya, menyelesaikan studinya.
Nah, sementara di sisi lain dia
Juga dituntut untuk kemudian.
Mengkritisi situasi dan kondisi agar.
Yang dulu tahun 98.
Dimotori oleh mahasiswa.
Tetap berada dalam jalurnya.
Bang Nasir, bagaimanapun.
Kan dari beberapa tuntutan sudah ada.
Ada 7 tuntutan paling tidak.
RKUHP dan juga.
Yang bermasalah itu kan. Ya, DPR kan DPR kan.
Iya, sudah dikabulkan memang.
KUHP, pemasyarakatan, Minerba.
Iya, memang sudah ditunda, tapi Ya, kita akan menunda.
Iya, memang sudah. Tapi kemudian.
Masih ada beberapa lagi lainnya yang
Masih dinilai masih.
Belum dikabulkan oleh.
Pemerintah dan juga DPR.
Mengelola negara itu kan tidak semudah.
Yang dibayangkan oleh adik-adik mahasiswa.
Memiliki apa yang disebut dengan Badan Eksekutif Mahasiswa.
Mengelola negara kan tidak sesimpel.
Seperti yang dipikirkan oleh adik-adik mahasiswa.
Terkait dengan bagaimana aspirasi.
Tentu kan harus dilihat.
Tapi bagaimanapun.
Bisa kemudian hitam dan putih.
Oke, tapi bagaimanapun kan rakyat sekarang percaya dengan Bang Nah, karena itu kita bisa paham.
Berada di gedung DPR.
Untuk menyuarakan aspirasi mereka.
Kalau memang adik-adik mahasiswa.
Kemudian demokrasi ini benar-benar berjalan.
Dengan baik, tidak hanya sekedar.
Apa yang disebut sebagai demokrasi.
Maka sejak awal memang.
Mahasiswa itu harus mengawal.
Rumah rakyat yang bernama DPR ini.
Benar-benar bisa menjadi tempat aspirasi.
Ya, sehingga kemudian.
Kesejahteraan, negara yang aman.
Itu bisa terwujud.
Oke, Bang Nasir Jamil.
Sekalipun saya ingin kembali menanyakan.
Soal penundaan itu.
Masih belum ada waktu yang jelas.
Penundaan itu kapan? Itu yang sekarang.
Kemudian ditanyakan oleh.
Teman-teman mahasiswa ditunda sampai kapan?
Dalam Undang-Undang Nomor
Perubahan yang baru saja kami lakukan.
Itu memungkinkan kami untuk menghandle.
Rancangan undang-undang yang
Tidak selesai di periode ini.
Itu artinya bahwa kalau nanti.
Dalam beberapa hari ini.
Persamaan itu tidak bisa terwujud.
Pada periode yang akan datang.
Rancangan undang-undang yang belum selesai.
Itu dibahas kembali.
Dan tidak mesti dari nol.
Dan tentu saja.
Belajar dari pengalaman yang sudah terjadi.
Salah satu unsurnya yaitu bisa.
Dilakukan dan sebenarnya selama ini kan juga.
Dilakukan. Kita ke kampus-kampus.
Ya. Cuman memang.
Tidak bertemu dengan mahasiswa, kita bertemu dengan
Para pakar yang ada di
Perguruan tinggi tersebut.
Baik, baik. Kita tunggu perkembangannya.
Dalam beberapa hari ini ya, batasnya.
Untuk periode ini sampai 30 September.
Nanti Bang Nasir Jamil, terima kasih.
Malam hari ini sudah bergabung di CNN Indonesia.
Dan CNN Indonesia Breaking News masih akan kembali.
Sesaat lagi, tetap bersama kami. CNN.
Indonesia Breaking News.
CNN Indonesia Breaking News.
Anda masih bersama kami.
Di CNN Indonesia Breaking News.
Saya akan kembali ke Nailendra.
Humas Aliansi Rakyat Bergerak.
Nailendra, selamat malam.
Masih bersama kami. Nailendra.
Sampai kapan? Kembali saya ingin
Mengonfirmasi gerakan ini.
Akan terus dijaga atau
Masihkah ada gerakan susulan?
Kami terus mengawal.
Pemerintah ya, artinya kami dari di internal.
Tim kami sendiri, kami terus mengadakan komunikasi.
Kami terus mengadakan diskusi, kami terus.
Kesepakatan, artinya cara kami.
Keputusan-keputusan pemerintah atau respon-respon.
Pemerintah terhadap gerakan kami juga.
Terus kami bicarakan. Jadi.
Yang jelas kami akan terus
Akan terus bergerak.
Sampai tuntutan kami dilaksanakan seperti
Apakah masih membuka pintu dialog?
Dengan pemerintah atau DPR?
Tentu saja kami membuka, tapi.
Pintu dialog yang mana dulu gitu.
Nailendra, terima kasih sudah.
Bergabung malam hari ini di.
Cnn Indonesia. Terima kasih.
Mas Gun Gun, Anda melihat masih
Tidak ada yang bertemu.
Bagaimanapun kita harus bisa meng-highlight dari.
Pernyataan Bang Nasir Jamil tadi.
Memang ada penundaan.
Tapi masih belum tidak ada.
Jaminan itu tidak akan disahkan.
Di periode ini karena bagaimanapun.
Masih ada masa sidang. Apa yang sedang
Terjadi sekarang? Menurut saya.
Pertama, timingnya itu tidak tepat.
Sehingga kemudian penundaan itu.
Jangan kemudian ditunda.
Tetapi masih dieksekusi di periode.
Yang ini. Dan.
Itu biarkan ada waktu lebih panjang.
Untuk bicara dengan stakeholder terkait.
Dan perundang undangan itu.
Sehingga banyak masukan dan banyak diskusi.
Dan itu memperkuat.
Mempertajam termasuk merevisi.
Beberapa pasal yang bermasalah.
Kan substansinya bukan penundaan, tapi substansinya.
Adalah mengubah pasal-pasal yang kontroversial.
Seperti misalnya di KUHP.
Soal misalnya penghinaan terhadap presiden.
Itu kan menjadi pasal karet tuh.
Dan itu kemudian harus di.
Bukan hanya ditunda.
Tetapi memang direvisi.
Ya, apalagi kemudian dulu kan Mahkamah.
Konstitusi sempat menjudicial review.
Terkait dengan itu kan.
Jadi menurut saya beberapa hal substansial.
Seperti undang undang pertanahan banyak sekali.
Termasuk juga undang undang Minerba.
Penundaan waktu aja, Mbak Put, tetapi.
Substansinya menjadi lebih fundamental.
Menjadi lebih substansial dan itu.
Bergerak ke arah yang lebih positif, itu pro publik.
Belum lagi menurut
Saya tadi dikatakan.
Kinerja hal yang berbeda.
Ini menurut saya.
Saya kritik nih, kenapa? Karena kan.
Bahwa memang kinerja DPR.
Sampai hari ini itu mendapatkan sorotan yang
Sangat tajam. Satu di antara.
Dua lembaga yang di persepsi publik.
Itu terendah kepercayaan.
Publiknya. Yang tertinggi.
Misalnya survei terakhir Lembaga Survei Indonesia.
Percaya pada KPK. Tetapi.
Kenapa ini kemudian justru.
Menjadi lembaga yang.
Dilemahkan gitu dalam.
Revisi Undang-Undang KPK yang kemudian sudah.
Disahkan oleh DPR.
Dan tentu ya.
Dinamika dinamika ini dibaca oleh publik.
Ketika misalnya demo itu.
Meluas terus, tidak terkanalisasi dengan.
Baik, terutama di wilayah substansi.
Fundamental itu kemudian bisa.
Mengarah ke hal hal yang jauh lebih destruktif.
Gitu ya. Sehingga.
Kemudian timing yang sekarang ada.
Kan sekarang ini sebenarnya masih.
Ya meskipun ada riak-riak tapi masih under control.
Aparat keamanan bisa lah.
Melakukan apa namanya handling crisis.
Kalau dibilang ini krisisnya.
Baru awal ya, baru awal belum akut.
Sehingga kemudian bisa menurunkan.
Tensi dengan cara mengakomodir.
Beberapa tuntutan mahasiswa yang memang substansial.
Presiden Jokowi sudah terpilih untuk kali kedua.
Merasa khawatir.
Unjuk rasa seperti ini?
Saya pikir tidak perlu khawatir ya.
Kenapa tidak perlu khawatir? Karena.
Di semua rejim berkuasa.
Bukan hanya di Indonesia itu.
Riak-riak demokrasi itu salah satunya memberi.
Kuat, yang sangat luas pada.
Terutama mahasiswa untuk.
Menyampaikan aspirasinya. Jadi ini.
Bukan sesuatu yang mengkhawatirkan di negara demokrasi.
Pemerintah sendiri atas pada saat.
Merespon gerakan mahasiswa atau gerakan.
Rakyat pada umumnya itu menjadi.
Penting untuk dibaca, penting untuk.
Dianalisis dan dikritik.
Contoh misalnya kemarin pernyataan bahwa KPK.
Itu justru menghambat investasi.
Itu kan respon dari representasi.
Pemerintah. Sebut saja.
Respon Pak Muldoko begitu. Itu menurut saya.
Bukan hanya diskursus, tetapi.
Juga mungkin kekecewaan di masyarakat.
Diklarifikasi berikutnya, tetapi kan.
Komunikasi itu ketika sudah terucap.
Itu kan tidak bisa dengan mudah ditarik.
Dalam wilayah persepsi khalayak.
Public statement itu ketika diucapkan.
Itu akan menjadi konsumsi yang sangat liar.
Di masyarakat. Nah, ketika masyarakat.
Misalnya Mbak Putri percaya.
Kepada KPK dengan rata-rata dia.
Responden yang percaya, apalagi kalau kemudian.
Kita lihat kinerjanya meskipun ada kritik.
Di sana sini. Tetapi kan cukup.
Menghambat gerak laju.
Tindakan korupsi yang menjadi ultimate.
Karena itu simpulannya bahwa menurut saya.
Penting nih untuk kemudian.
Ulang beberapa undang-undang kontroversial.
Di wilayah fundamental termasuk juga ada tindakan.
Konkret dari pemerintah untuk.
Membatasi pergerakan liarnya.
Karena pemerintah juga menjadi bagian dari pembahas di DPR.
Iya, betul, betul. Baik, baik.
Menarik, kita lihat nanti.
Perjalanannya seperti apa, Mas Gun Gun Herianto.
Terima kasih banyak malam hari ini.
Sudah berada di sini, tapi sebelumnya saya akan menyapa.
Dulu teman saya.
Halo, selamat malam Putri.
Akbar Rizky atau yang biasa.
Kami sapa dengan Abai.
Selamat malam, Abai. Anda
Berada di mana sekarang?
Selamat malam Putri, laporan saya.
Sekarang sedang berada di
Pelataran Stadion Madya Senayan.
Terlihat banyak mahasiswa yang
Kebingungan, mereka kebanyakan dari.
Luar kota, mereka menanti.
Teman-teman mereka yang tercecer sejak
Mereka pun bingung sekarang.
Sedang harus melakukan apa karena.
Beberapa anggota dari
Rombongan mereka dikabarkan masih.
Belum berkumpul bersama.
Mereka, Putri. Dan di sini juga.
Kebetulan di Stadion Madya, Pekan.
Olahraga mahasiswa cabang.
Pekan olahraga mahasiswa yang
Juga notabene adalah petugas medis GBK.
Langsung terjun membantu.
Ada yang pingsan, ada juga yang harus.
Dilarikan ke rumah sakit, Putri. Oke.
Saya melihat ada.
Api di sana dari gambar ini.
Gambarkan kepada kami apa yang terjadi.
Api itu asalnya dari mana? Siapa yang
Membakar api itu dan kenapa?
Indonesia tadi, Putri.
Jadi mahasiswa kembali.
Mencoba mendobrak pintu.
Belakang gedung DPR.
Gas air mata dan.
Water cannon ke arah mahasiswa.
Mahasiswa berlarian ke arah.
Hall Basket Senayan dan juga
Stadion Madya. Dan sesaat setelah.
Gas air mata.
Reda, mahasiswa kembali lagi.
Merangsek ke arah.
Belakang gedung DPR.
Di sini ada beberapa oknum.
Turut melampiaskan emosi mereka.
Seperti pos polisi, lalu ada.
Lampu lalu lintas dan juga
Beberapa benda yang mudah terbakar lainnya.
Mereka bakar di tengah jalan.
Kami pihak dari.
Jurnalis tadi sempat juga dikejar-kejar.
Oleh beberapa oknum mahasiswa yang
Saat kami merekam gambar gitu.
Jadi suasananya saat itu.
Di mana posisi polisi sekarang?
Apakah berhadapan-hadapan dengan mahasiswa?
Atau adakah penyisiran?
Saat ini polisi masih membentuk.
Barikade di setiap.
Gerbang keluar gedung DPR.
Jalan kecil untuk pejalan kaki.
Gedung DPR pun masih ditutup.
Dihalangi oleh polisi.
Sehingga tadi kami dapat laporan bahwa.
Teman-teman yang masih.
Terjebak di dalam gedung DPR.
Baik itu rekan-rekan jurnalis.
Karyawan di gedung DPR.
Masih belum bisa keluar.
Ini lalu ada beberapa.
Dan juga kompleks DPR.
Tapi ketegangan sudah.
Abai, saya melihat ada beberapa bus.
Bisa Anda jelaskan ada berapa
Banyak bus yang berada di sana dan.
Berapa mahasiswa yang saat ini masih berkumpul di sana?
Untuk jumlah bus.
Sangat banyak, Putri.
Jalan di depan gedung TVRI.
Di situ ditutup dan.
Terparkir banyak sekali bus dan.
Juga sepeda motor, Putri.
Lalu di Jalan Asia Afrika.
Stadion Madya, di situ juga.
Bus yang kebanyakan.
Yang disewa oleh mahasiswa-mahasiswa.
Dari luar kota, Putri.
Sedangkan para mahasiswa sendiri.
Mereka masih terjebak karena.
Mereka tidak bisa pulang.
Bus pun tidak bisa lewat karena jalan.
Masih ditutup oleh.
Ada juga yang tidak bisa pulang karena.
Mereka masih menunggu rekan-rekan.
Mereka ada yang.
Masih belum ada kabarnya karena.
Di sini sinyal pun sangat susah, Putri.
Lalu ada beberapa tadi.
Internet sulit ya?
Abai, bagaimana dengan mahasiswa yang tadi
Anda katakan pingsan, mereka berada di mana sekarang?
Kebetulan berada di dekat gedung DPR.
Dilarikan ke pelataran.
Lalu di sana ada petugas medis.
Yang kebetulan karena sedang ada acara.
Mahasiswa cabang atletik.
Petugas medisnya pun turun tangan.
Untuk membantu memberikan.
Bantuan oksigen gitu, Putri.
Untuk beberapa yang harus.
Dirujuk ke rumah sakit.
Tadi para petugas medis.
Membawa mereka ke rumah RS.
PP Pertamina karena.
Sebenarnya ada yang paling dekat, rumah sakit.
Siloam, tapi jalan menuju sana.
Sangat susah diakses.
Karena jalanan sangat padat.
Jadi mereka akhirnya.
Dibawa ke Rumah Sakit Umum Pertamina.
Oke, baik. Abai.
Terima kasih atas informasi Anda.
Keamanan Abai. Terima kasih.
Produser CNN Indonesia.
CNN Indonesia Breaking News masih akan kembali.